Dia akan jenguk kamu.
Kalau nanti kamu masuk lapas lagi.
Keisha benar-benar kasihan, Pak. Dari tadi aku nahan diri, aku nggak, aku benar-benar.
Nggak tega ngeliat dia, Pak. Ini semua gara-gara Elsa. Elsa terlalu egois. Emang mau ke mana? Kan kita baru.

Aku harus tanya sama papa dulu. Apa nggak sebaiknya kamu di sini dulu nih? Ya. Iya, aku tanya papa dulu sih.
Oh ya Om, aku boleh minjem handphone Om gak? Aku harus mau telepon papa, soalnya handphone aku kayaknya ketinggalan deh di taksi. Soalnya tadi kayak aku cari juga.
Mukanya kok tegang banget?
Nanti aku ceritain kamu deh ya.
Gak tega ma ngeliat Keisha kayak gini.
Hati seorang ibu pasti akan hancur.
Itu juga yang mama rasakan.
Kalau ngeliat kamu sakit.
Kita cari sarapan, kamu belum makan kan? Ya.
Sarapan dulu ya.
Aku ke kantin ya.
Apa aja yang kamu pesan?
Aku ke toilet dulu ya.
Sekalian mau cuci muka.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, ini aku.
Kamu kok pakai telepon Irfan?
Din, kamu di mana sekarang?
Kata Al, kamu pergi dari rumah.
Mas Al ternyata udah hubungin papa.
Berarti Mas Al udah tahu kalau aku nggak ada di rumah papa.
Ini papa di Bandung, Nak.
Jadi papa sama mama nunggu di sini.
Tadi waktu Al telpon.
Papa udah mau berangkat ke Jakarta.
Untuk nyari kamu.
Dia yang akan cari kamu.
Ada apa sih sebenarnya?
Jadi semalam itu aku tuh mau ke rumah papa.
Tapi papa nggak ada di rumah.
Aku sama Reina ke restoran dulu.
Terus kebetulan ketemu sama Mirvan.
Terus aku sekarang lagi ada di rumah Om Irfan.
Pokoknya papa sekarang gak usah khawatir ya.
Papa boleh tahu?
Masalah kalian apa?
Ceritanya panjang, Pak, nanti aku ceritain.
Kamu cerita ke papa ya.
Sekarang Papa telepon Al dulu ya.
Papa kasih tahu kamu sama Irfan.
Biar dia nggak khawatir.
Udah papa tenang aja ya.
Dalam setiap rumah tangga pasti ada masalah.
Gak mungkin mulus-mulus aja.
Tapi selama kita masih bisa mengambil pelajaran.
Dari masalah itu.
Itu yang akan bikin pernikahan kalian kuat.
Papa nggak tahu.
Seberat apa masalah kamu sekarang sama Al.
Kamu dan Al.
Sama-sama mau berjuang.
Untuk pernikahan kalian.
Dan juga untuk anak dalam kandungan kamu.
Papa jaga kesehatan.
Salam buat mama sama Elsa.
Dan semoga anak Elsa bisa cepat sembuh ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku udah kenyang.
Masakan Tante Jessy enak banget.
Kalau Rena suka.
Nanti Tante Jess bakal masakin Rena sering-sering ya.
Gimana, Din? Udah ada jawabannya?
Papa masih di Bandung, jadi aku di sini.
Ya udah, mau siap-siap berangkat ke rumah sakit.
Rena juga udah selesai makan, aku juga udah.
Langsung kita siap-siap dulu.
Gue gak boleh ketahuan.
Kalau gue ini buronan.
Lihat dong kalau jalan tumpah kan?
Bukannya tanggung jawab.
Tumpah kan saya belum makan.
Harus pesen lagi deh.
Tadi saya lihat anak saya udah minta maaf sama ibu.
Saya ganti ya.
Ini cukup kan?
Aku takut ketahuan orang-orang.
Kalau aku buronan.
Aku gak mau pisah sama Keisha.
Aku takut banget.
Untuk lindungin kamu.
Kamu harus percaya.
Kalian akan bersama.
Mama bisa pastikan juga.
Keisha akan jenguk.
Kalau nanti kamu masuk lapas lagi.
Keisha benar benar kasihan, Pa.
Dari tadi aku nahan diri.
Aku bener-bener gak tega ngeliat dia, Pa.
Ini semua gara-gara Elsa.